Pelaku pariwisata Labuhan Bajo, Nusa Tenggara Timur,
Senin kemarin menggelar unjuk rasa di Bandara Komodo.
Unjuk rasa yang disertai dengan aksi mogok melayani wisatawan.
Dilakukan guna memprotes tarif tiket masuk Pulau Komodo.
Yang kini menjadi Rp3.750.000.
Dari yang sebelumnya Rp7.500 untuk wisatawan Nusantara.
Dan Rp150.000 untuk wisatawan mancanegara.
Demonstrasi di Bandara Komodo membuat sejumlah demonstran diamankan pihak kepolisian.
Lantaran dinilai mengganggu Kamtibmas di Labuan Bajo.
Sementara itu, ratusan wisatawan dalam dan luar negeri yang baru mendarat.
Terlantar di Bandara Komodo.
Karena tidak tersedia sarana transportasi menuju penginapan, buntut mogok yang dilakukan.
Sebelumnya pada tanggal 31 Juli,
Pelaku pariwisata Labuan Bajo mendeklarasikan pemberhentian layanan jasa pariwisata.
Yang ditanda tangani 24 asosiasi wisata.
Jika tarif tiket baru tidak diturunkan, mereka mengancam akan mogok selama satu bulan.
Seluruh pelaku kami bersepakat untuk menghentikan semua jenis pelayanan jasa pariwisata.
Di Kepulauan Taman Nasional dan di seluruh destinasi pariwisata di Kabupaten Manggarai Barat.
Sebagai bentuk aksi protes dan penolakan kami terhadap kebijakan kenaikan harga tarif masuk Taman Nasional Komodo.
Oleh pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Terkait penolakan tarif tiket masuk baru ke Pulau Komodo.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Kemarin mengimbau pelaku pariwisata di Labuan Bajo untuk menahan diri dan mengutamakan dialog.
Saya menghimbau semua pelaku pariwisata ekonomi kreatif untuk menahan diri.
Tetap utamakan dialog secara transparan terbuka.
Dengan tentunya hati yang sejuk, dengan pikiran yang tenang.
Mari sama-sama kita duduk bersama cari solusi.
Ruang itu.
Sementara itu, Wakil Ketua Komisi 10 DPR RI, Dede Yusuf,
Selasa siang meminta pemerintah untuk mengkaji kembali penetapan tarif tiket masuk Pulau Komodo.
Yang dinilai akan berdampak negatif pada pemulihan industri pariwisata Labuan Bajo.
Dede sepakat tarif tiket Pulau Komodo perlu dinaikkan.
Namun kenaikan tersebut sebaiknya dilakukan secara bertahap dan melibatkan masyarakat setempat.
Citra pariwisata di dunia menginginkan orang datang itu adalah datang ke tempat yang tenang.
Nyaman, dan jauh dari hal-hal yang sifatnya katakanlah konflik.
Maka oleh karena itu, tolong hindari, dudukan.
Saya menghimbau kepada pemerintah, ya. Saya menghimbau kepada pemerintah, Kemenparekraf atau siapa pun juga.
Tolong bagaimanapun pelaku pariwisata yang ada di sana adalah rakyat kita juga, rakyat Indonesia.
Mereka butuh makan, mereka butuh hidup, mari kita cari step by step ya.
Sebelumnya, Direktorat Jenderal Konservasi Sumber Daya Alam dan Ekosistem Kementerian
Lingkungan Hidup dan Kehutanan pada Juni lalu mengumumkan hasil kajian daya dukung daya tampung wisata di Pulau Komodo.
Berdasarkan hitungan dan hasil kajian tersebut, biaya konservasi sebagai kompensasi setiap pengunjung.
Berkisar antara Rp2.943.730 hingga Rp5.887.459.
Hasil kajian ini kemudian menjadi landasan bagi pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Timur untuk menaikkan tarif tiket masuk ke Pulau Komodo. Tim Liputan CNN Indonesia.